Tadi dia lempar pakai telur, saya mau balas.
Waktu dia lempar telur, itu sudah balasan gara-gara kamu.
Jadinya sudah impas.
Udah sarapan, Jang?
Nasi goreng spesial.
Nasi goreng biasa, nasi sisa tadi malam, dikasih garam sama kecap aja.
Masih untung segitu juga, udah ada yang nyiapin sarapan.
Kamu mau ke mana?
Harap maklum, saya udah mau cepat-cepat punya kerja.
Jadi pengangguran itu lebih capek dibanding olahraga.
Di Soekarno Hatta ada perumahan baru.
Coba Akang ke sana tanya-tanya.
Kata orang-orang harganya murah.
Semurah-murahnya harga rumah, tetap aja nggak murah.
Kalau nanti dipakai buat bayar kredit.
Nining kan udah bilang berapa kali.
Buat apa akang usaha lele?
Nanti usaha akang rugi lagi.
Terus habis lagi.
Mending dipakai buat kredit rumah.
Akang harus punya bisnis baru.
Bisnis akang yang sekarang udah enak.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
pantai pantai pantai
pantai pantai pantai
pantai pantai pantai
Kelapa.
Pak.
Enak mah Kang Gobang.
Kita panas panasan kerja.
Dia tinggal nerima uangnya aja.
Nanti akan ke Soekarno Hatta.
Lihat perumahan yang kamu bilang.
Terus nanya nanya.
Harganya.
Jangan duduk aja.
Sana urus iuran.
Kalau yang ini bagus gak?
Boleh deh dimasukin.
Uang dari pasar.
Masukin ke nomor rekening ini.
Kalau kamu nggak sempat ke bank.
Dia setor iuran pasar ke bank setiap hari.
Kecuali Sabtu sama Minggu.
Setornya digabung sama uang yang hari Senin.
Anak buah Kang Dik Dik orang baru.
Tapi kurang ajar.
Kurang ajar gimana?
Saya dipanggil kumis.
Itu sudah balasan gara-gara.
Jadinya sudah impas.
Antos.
Aslinya dari mana, Mas Bro?
Kang Bro dari mana?
Jauh-jauh dari Cirebon ke Bandung.
Cuma jadi tukang parkir.
Mas Pur juga jauh-jauh dari Cilacap.
Cuma jadi tukang ngamen.
Biarin aja lah.
Berisik, Mas Bro.
Ya Pak, terima kasih.
Kamu berangkat besok atau lusa?
Gak lagi repot buat persiapan ke Jakarta?
Makan siang bareng lagi yuk.
Mumpung masih di Bandung.
Di tempat kemarin?
Yaudah, nanti aku ajakin Sonia ya.
Lagi ditelepon kamu.
Cuma kangen aja.
Mas Bro dulunya mau jadi tentara.
Saya nggak jadi tukang ngamen.
Ya seperti biasa.
Di rumah aja.
Nanti kita jalan jalan lagi yuk.
Tadinya ikut saudara.
Jualan nasi jamblang.
Nasi jamblang itu.
Makanan khas Cirebon ya?
Nasi yang dibungkus daun jati.
Saya cuma jadi pembantu.
Saya pengen maju.
Terus saya ngelamar kerja di restoran.
Jadi pelayan juga.
Kalau jadi pelayan juga.
Di mana letak majunya?
Dari warung kecil.
Pindah ke restoran besar.
Dapat setengah tahun.
Terus restorannya tutup.
Kenapa nggak balik lagi bantuin saudara kamu jualan nasi jamblang?
Masa cuma izin mau pergi aja malu?
Kan kemarin udah pergi.
Gak apa-apa tuh.
Nanti kasih kabar ya.
Kalau kamu udah ngomong sama Teh Kirani.
Jadi gara-gara malu.
Kang Bro nggak balik lagi bantuin saudara jualan nasi jamblang?
Jadi tukang parkir di sini?
Sempet nganggur dulu.